Anda masih bersama kami di Good Morning.
Nampaknya ini juga jadi pelajaran juga untuk kita semua.
Jika berkunjung ataupun berwisata ke suatu tempat.
Harus mematuhi rambu-rambu.
Ada peraturan di sana.
Ataupun imbauan dari pihak setempat.
Karena begini, sepasang remaja yang sedang bersuah foto.
Atau berselfie di tebing Pantai Telawas.
Desa Selong Belanak, Kecamatan Praya Barat.
Kabupaten Lombok Tengah.
Tenggelam setelah dihempas ombak.
Nah, seorang remaja bernama Eka Madiawati.
Berhasil ditemukan warga.
Namun rekannya, Dedi Supriyadi,
Hingga saat ini masih belum ditemukan.
Beginilah detik-detik warga melakukan penyelamatan.
Terhadap Eka Madiawati.
Warga Desa Kawu, Kecamatan Pujut,
Kabupaten Lombok Tengah, Minggu sore.
Setelah terhempas ombak.
Eka sebelumnya melakukan swafoto.
Bersama rekannya Deddy Supriyadi.
Di tebing Pantai Telawas.
Desa Selong Belanak, Kecamatan Praya Barat.
Kabupaten Lombok Tengah.
Warga berjuang keras melawan ombak.
Yang menghempas kedua remaja tersebut.
Meski berhasil ditemukan.
Nyawa Eka Madiawati tak berhasil diselamatkan.
Sesaat setelah berhasil dibawa ke darat.
Sementara itu, Dedi Supriyadi.
Hingga saat ini masih dalam pencarian tim gabungan.
Jajaran kepolisian setempat mengimbau.
Pengunjung untuk tidak melakukan swafoto.
Ataupun mandi di lokasi tersebut.
Karena ombak sering datang tiba-tiba.
Kita berpatroli ke pantai.
Untuk menghimbau para pengunjung.
Yang berlibur ke pantai.
Di mana daerah-daerah yang selayaknya.
Kita arahkan untuk daerah yang
Tempat tenang yang semestinya.
Namun di daerah ini karena
Tidak layak untuk ditempatkan.
Untuk renang jadinya kita himbau.
Pada para pengunjung yang berlibur.
Tidak berenang di pantai ini.
Lokasi ini memang menjadi tempat favorit wisatawan.
Lokasi ini juga dikenal sebagai
Raja Ampat, Lombok.
Lalu Rahmat Juniadi.
Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat.